Tidak terima dituding menjual aset pemerintah berupa jalan desa.
Kepala desa di Bekasi, Jawa Barat terlibat adu mulut dengan sejumlah warga.
Kepala desa akhirnya mengusir seorang warganya yang datang ke balai desa untuk mengklarifikasi sengketa jalan desa.
Tak kuasa membendung kemarahan, Kepala Desa Cibuntu, Kecamatan Setu, Bekasi,
Marah di hadapan puluhan warga yang datang ke Balai Desa Cibuntu.
Warga datang untuk mengklarifikasi isu jual beli ruas jalan terhadap pengembang sebuah perumahan.
Sang kepala desa tak terima dengan tudingan melakukan penjualan aset pemerintah demi kepentingan pribadi.
Kepala desa mengklaim jalan penghubung Desa Cibuntu dengan Lambang Jaya.
Merupakan tanah milik perusahaan properti yang sengaja dipinjamkan.
Untuk akses jalan.
Ironisnya, jalan tersebut masuk dalam daftar penerima kucuran anggaran RAPBD tahun 2000.
Kedatangan puluhan warga ke Balai Musyawarah Desa Cibuntu.
Dipicu adanya rencana pengecoran di jalan lingkungan warga.
Oleh Dinas Pekerjaan Umum Pemerintah Daerah Bekasi.
Pengecoran jalan urung dilakukan lantaran pihak pengembang properti.
Mengklaim ruas jalan tersebut adalah milik perusahaan properti.
Sedangkan warga yang sudah
Puluhan tahun tinggal di desa tersebut.
Mengaku belum pernah menjual jalan yang sudah dipergunakan secara turun-temurun.
Pihak Kepala Desa Cibuntu mengaku memiliki dokumen rute jalan sesuai dengan kesepakatan warga.
Meski sudah dimediasi, titik temu antara warga dan pengembang belum tercapai.
Warga masih menunggu pembuktian kepemilikan tanah dari pihak pengembang.
Dedy Beben, Bekasi.